Sendiri dibagi menjadi 6 tim.
Sebanyak 7 partai politik telah menjalani sidang pendahuluan yang digelar Bawaslu.
Mereka melaporkan dugaan pelanggaran administrasi yang dilakukan KPU selama tahapan pendaftaran berlangsung.
Pelaporan tersebut tak hanya dilakukan partai baru, seperti Partai Kedaulatan Rakyat dan Partai Karya Republik.
Namun juga partai politik peserta pemilu 2019 lalu, yakni Partai Berkarya.
Sejumlah parpol ini harus memenuhi syarat material dan formil dalam laporannya.
Agar dapat diterima dan dilanjutkan dalam sidang pemeriksaan.
Hal ini sesuai peraturan Bawaslu nomor 8 tahun 2018.
Dari sidang pendahuluan yang telah dilakukan sebanyak dua kali.
Bawaslu menggugurkan 3 laporan yang dilayangkan oleh Partai Berkarya, Partai Kongres, dan Partai Karya Republik.
Tiga partai ini dinilai tak mampu mencantumkan materi pelanggaran yang jelas yang dilakukan oleh KPU.
Laporan para pelapor telah memenuhi syarat formil, namun tidak memenuhi syarat material.
Dua, Bawaslu berwenang menerima, memeriksa, mengkaji, dan memutus laporan para pelapor.
Tiga, penyampaian laporan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan. Menetapkan, menyatakan laporan tidak dapat diterima dan tidak.
Namun begitu, Bawaslu tetap menerima 4 laporan dari Partai Pelita, Partai Indonesia Bangkit Bersatu, Kalau Anda
Partai Bhinneka Indonesia, dan Partai Kedaulatan Rakyat.
Laporan empat partai ini dinyatakan lengkap memenuhi syarat material dan formil. Ketika seruling mengalun ditiup angin.
Hasyim Asy'ari menghormati proses hukum yang berlaku di Bawaslu.
Ia berjanji bahwa KPU akan memeriksa kembali substansi pelaporan yang dilayangkan keempat partai tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para jurnalis, para anggota KPU dan Pak Sekjen.
Hasyim optimis bahwa KPU telah menjalankan tahapan pendaftaran calon peserta pemilu secara jujur, adil, dan demokratis. Sebagaimana kita sampaikan pada bagian awal ya, dinyatakan belum lengkap.
Orang atau pihak atau partai politik yang dokumennya lengkap itu pasti nggak lapor ke Bawaslu kan?
Yang lapor Bawaslu adalah partai yang dokumennya dinyatakan tidak lengkap oleh KPU.
Ada partai politik lapor ke Bawaslu.
Itu sebuah pengakuan yang nyata bahwa dirinya memang nggak lengkap.
Bawaslu akan menggelar sidang pemeriksaan pada Selasa depan untuk membuktikan apakah terjadi pelanggaran administrasi seperti yang diklaim oleh sejumlah partai politik tersebut.
Ausrio Dolu, Arief Tidiawan, Jakarta.